Warga Papua pro referendum yang selama 2 pekan terakhir menggelar demonstrasi anti rasisme di beberapa kota di Provinsi Papua dan Papua Barat.
Menuntut dunia internasional mengawasi dialog dengan pemerintah Indonesia.
Bila tidak, maka dialog dengan tokoh Papua yang akan dilakukan tidak akan menyentuh akar persoalan.
Hal itu dikatakan Victor Yeimo, tokoh pro referendum dan mantan Ketua Komite Nasional Papua Barat atau KNPB kepada CNN Indonesia Sabtu yang lalu.
Tuntutan orang Papua dalam apa itu harus ada apa itu harus ada pengawasan internasional.
Perundingan, tapi pengawasan internasional.
Supaya kita bicara tentang akar persoalannya.
Kita bicara tentang solusi penyelesaiannya.
Referendum itu adalah tempat untuk kita bicara.
Kita berikan rakyat kehendak untuk memilih apakah mereka mau merdeka atau tetap bersama dengan Indonesia.
Sementara itu kerusuhan yang terjadi di wilayah Papua dipandang peneliti dan pengamat LIPI untuk Papua Elizabeth Indriana.
Sebagai bentuk ungkapan kekecewaan pada pemerintah atas diskriminasi yang terjadi.
Namun Adriana menegaskan bahwa referendum bukanlah opsi bagi Papua karena Papua telah menjadi bagian dari NKRI.
Hal ini disampaikan Elizabeth.
Dilandaskan pada hasil penelitiannya selama mendampingi masyarakat Papua.
Andriana menyatakan pemerintah tak perlu berfokus pada isu opsi referendum yang tercetus dari elit politik Papua.
Menurut Andriana, masyarakat Papua sangatlah beragam dan punya pandangan yang berbeda.
Lebih jauh Andriana menyebut yang diinginkan masyarakat Papua tak lain adalah kesetaraan pembangunan ekonomi dan kesehatan.
Sebagai peneliti, ia menyatakan solusi bagi Papua adalah duduk bersama antara pemerintah pusat dan daerah untuk mendengar kebutuhan masyarakat Papua yang sesungguhnya.
Papua sendiri telah menjadi daerah otonomi khusus lebih dari 15 tahun, namun pemerintah Papua dinilai masih belum bisa menjalankan pembangunan daerah seluas 420.000 km persegi ini dengan baik.
Kita bicara dari akar.
Masalahnya, ya itu tadi yang saya bilang, itu ekspresi kekecewaan, merasa diperlakukan tidak adil, merasa didiskriminasi. Bahkan kasus kemarin itu bukti bahwa memang mereka.
Mengalami diskriminasi rasial yang luar biasa gitu.
Nah, strategi politik Papua memang seperti itu. Itulah bargaining position mereka, referendum.
Karena kalau tidak ada high call seperti itu kan seperti tidak ada perhatian misalnya.
Tapi artinya kita mesti tahu kenapa referendum itu selalu dijadikan senjata.
Nah, itu yang sebetulnya harus diselesaikan.
Menurut saya jangan hanya fokus ke referendumnya.
Urus masalah-masalah lainnya memang belum pernah diselesaikan.
Dan coba belajar memahami Papua itu.
Dari sudut pandang masyarakat.

Eskalasi pergerakan sosial dan politik di Papua hingga kini masih jadi perhatian publik.
Dipicu oleh tindakan rasis yang bengis merembet pada kekisruhan sosial yang masif.
Bagaimana menyembuhkan luka di Papua agar kita bisa hidup damai berdampingan dengan harmonis.
Kita akan berdiskusi masalah ini dengan Pak Sigit Rohadi, sosiolog dari Universitas Nasional.
Pak Sigit, terima kasih sudah datang.
Kemudian ada Mas Ahmad Suaidi, anggota Ombudsman Republik Indonesia.
Yang juga punya disertasi.
Ini menarik sekali disertasi Mas Suhaidi mengenai bagaimana pemecahan konflik di Papua dan Aceh.
Dengan pendekatan kewarganegaraan kultural begitu Mas ya, kurang lebih seperti itu.
Dur. Terima kasih Mas Suhaidi sudah datang.
Ini menarik Pak Sigit dan Mas Wahyudi, Papua menjadi pusat perhatian.
Terutama kita bicara mengenai eskalasi.
Kalau kita bisa bilang, apakah sebenarnya ini bisa dibilang konflik sosial atau tidak?
Nanti Anda yang menyimpulkan.
Tapi eskalasinya sudah seminggu sejak.

Kemudian sampai sekarang harusnya semakin meredam, tapi kebalikannya semakin tersulut gitu.
Sebelum kita menemukan atau menentukan antibiotik yang cocok gitu untuk mengatasi virus masalah ini.
Kita anamnesa dulu masalahnya. Apa problemnya Pak Sigit?
Sehingga eskalasinya bukan semakin hari semakin redam, tapi justru malah meningkat gitu.
Apa yang terjadi sebenarnya?
Papua ini memang satu wilayah yang punya ciri khas.
Dibanding dengan wilayah Indonesia yang lainnya.
Ciri khas pertama, di wilayah ini paling lama berlaku daerah operasi militer.
Memori kolektif itu belum hilang dari ingatan publik.
Yang kedua, penduduknya dari sisi ekonomi paling bawah kondisinya dibandingkan dengan wilayah-wilayah lain.
Yang ketiga dari sisi ras, ini berbeda karena Papua ini Melanesia.
Dengan ciri khas seperti saudara saudara kita yang ada di timur seperti itu.
Perbedaan yang lain terlihat bahwa saudara saudara kita di Papua ini sensitif.
Jadi karena perbedaan seperti itu, karena latar belakang seperti itu.
Karena kekurangan ekonomi yang demikian menyolok seperti itu.
Kemudian menyebabkan perilaku dari saudara saudara kita itu sensitif.
Ini kondisi yang ada di internal Papua.
Itu karena peristiwa bertahun-tahun atau karena ujuk ujuk saja gitu Pak?
Tidak, ini sudah puluhan tahun.
Puluhan tahun Papua itu memang kurang dikelola oleh pemerintah secara serius.
Puluhan tahun Papua itu dijadikan daerah operasi militer.
Daerah operasi militer itu menjadi daerah di mana seseorang tanpa proses hukum secara komprehensif.
Dia bisa ditangkap, bisa diinterogasi.
Dan kondisi seperti itu yang kemudian belum lepas dari ingatan saudara-saudara kita di Papua.
Baru beberapa tahun belakangan Papua itu memperoleh perhatian dari pemerintah.
Namun penggarapan dari pemerintah yang begitu baik selama sekian tahun.
Ini juga mengkhawatirkan elit Papua yang berupaya untuk terus menerus menanamkan.
Sentimen negatif kepada masyarakat Papua bahwa Papua itu berbeda dengan wilayah Indonesia pada umumnya.
Papua itu berbeda dengan ciri ciri etnik Indonesia yang lainnya.
Oh, jadi elit Papua sendiri ada beberapa sebagian yang kemudian menggelorakan keberbedaan itu.
Ketimpangan itu gitu, mengkapitalisasi keperbedaan itu.
Siapa mereka dan apa motifnya, Pak Sigit?
Ya, motifnya jelas karena memang OPM ya, Organisasi Papua Merdeka.
Itu bagaimanapun masih eksis, di luar masih bisa berkomunikasi dengan mudah dengan para.
Terutama para mahasiswa yang lahir tahun 90-an gitu.
Dan kemudian sentimen itu bukannya menurun, sentimen itu di kalangan para mahasiswa terdidik justru kemudian berkembang, tumbuh.
Karena pola pemukiman mahasiswa.
Jadi kalau mahasiswa itu tinggal bersama dengan masyarakat, rata-rata mereka tidak terpapar atau tidak mudah tergarap seperti ini.
Tapi kalau mahasiswa itu tinggal di dalam satu asrama khusus Papua.
Nah, ini yang mudah digarap oleh elit Papua yang ada di luar negeri yang menginginkan memang ketidakstabilan yang ada di Papua.
Dan Anda lihat selama ini pola quote unquote kaderisasi atau pemaparan ideologisnya terjadi di camp-camp asrama itu gitu ya Pak?
Jadi asrama itu menjadi camp yang dulunya dihuni oleh para senior mereka.
Senior mereka kemudian menularkan, mewariskan, mensosialisasikan betapa pentingnya Papua itu hidup sejahtera.
Tetapi tidak mungkin menurut jalan pikiran mereka, tidak mungkin kesejahteraan itu mereka capai.
Tercapai kalau Papua tidak merdeka.
Nah, ini yang diyakini oleh para mahasiswa yang lahir tahun 90-an.
Yang otomatis sebenarnya mereka tidak merasakan dom, beda dengan orang tua mereka.
Pertanyaan prinsipil publik sebelum ke Mas Edi, apakah yang membuat kemudian kalau kita lihat kemarin Papua membara,
Bahkan Jayapura lumpuh dalam 1-2 hari terakhir ini, Pak Sigit, itu karena memang pemantiknya yang terjadi di Jawa Timur.
atau memang itu yang membuat papua merdeka
Atau memang ini sebenarnya itu dijadikan pemantik saja atau dijadikan kambing hitam saja untuk melakukan propaganda atau
Atau gerakan gerakan yang memang direncanakan untuk melakukan kerusuhan itu, Pak Sigit?
Dalam situasi seperti itu sebenarnya peristiwa sekecil apa pun yang bernuansa sara ini bisa menjadi pemantik, bisa menjadi pemicu.
Saya menyayangkan yang muncul ke asrama itu.
Memang meskipun dari kronologi yang saya tanya beberapa teman, memang sebenarnya saudara saudara kita dari Papua itu memang melakukan satu kesalahan.
Ada bendera yang jatuh di selokan gitu yang diminta untuk segera ditegakkan tapi tidak ditegakkan.
Padahal itu bulan Agustus, dekat dengan 17, maka kemudian sentimen nasionalisme bangsa kita juga bangkit gitu.
Nah, pada situasi seperti itu sebaiknya yang datang tokoh tokoh masyarakat aja.
Ketua RT, ketua RW.
Nah, yang datang tokoh-tokoh ormas.
Ada organisasi massa bernuansa keagamaan.
Nah, ini dibaca oleh teman teman yang ada di asrama itu sebagai satu bentuk yang syarat dengan nuansa sara.
Yang lalu disikapi entah mereka menyebarkan berita apa dalam waktu singkat yang muncul di Papua adalah kebencian terhadap pemerintah.
Jadi menerimanya lebih sentimental gitu ya Pak Sigit ya.
Bukan apa namanya sekedar mengingatkan gitu.
Edi, Anda lihatnya seperti apa nih kalau secara sosial apa yang terjadi sih?
Apakah kata kata yang rasis bengis itu kita lihat itu bisa sampai membakar Papua?
Bahkan saya kalau kita ke Papua ada roti yang ditaburi abon yang enak itu misalnya, itu saya mendengar pabrik utamanya sudah luluh lantah gitu.
Dengan tanah karena kebakaran gitu. Apa yang kenapa bisa sebegitu membara, Mas Edi?
Saya kira memang ada satu apa ya.
Di bawah sadar itu masih belum selesai ya, soal anggapan orang non Papua terhadap Papua dan orang Papua terhadap non Papua.
Termasuk pemerintah sendiri, misalnya masih beranggapan bahwa di Papua itu potensial akan OPM.
Mereka merasa dicurigai itu. Jadi ketika terjadi ledakan seperti itu, kecil aja itu sudah meledak.
Kalau tidak ada apa-apa pasti itu efeknya hanya kecil ya. Saya.
Saya dibilang maaf, dibilang apa pun dengan teman itu kalau sudah biasa.
Bahkan kita sering joke antar etnis, antar agama itu nggak ada masalah.
Jadi memang saya kira pemerintah harus merefleksi kembali tentang pendekatannya terhadap Papua.
Salah satu hal yang terpenting menurut saya adalah dua hal penting adalah yang pertama.
Mengoreksi lagi atau meneliti kembali terhadap pelaksanaan otsus.
Masih banyak elemen elemen yang belum dilaksanakan.
Jadi tadi saya setuju dengan Bu siapa dari LIPI, ya itu tidak lagi kita bicara soal apa soal apa tadi Bukan, referendum. pembangunan misalnya.
Itu sudah masa lampau ya.
Karena masyarakat Papua itu sudah setuju dengan NKRI, dengan otonomi khusus itu.
Dan itu bagian komprominya di situ.
Secara historis otonomi khusus itu adalah bagian dari proses dan itu permintaan mereka.
Jadi waktu Gus Dur berkuasa itu ada kebebasan yang luar biasa untuk mengumpulkan pendapat dan lain-lain.
Yang ujungnya adalah otsus ini.
Nah, menarik ini Anda membuat disertasi mengenai bagaimana Gus Dur mengelola konflik Papua misalnya.
Dengan sangat ekstrim waktu itu.
Nanti Mas Edi akan bisa berbagi perspektif bersama kita.
Kami akan segera kembali usai jeda.
Oke, kita bicara tadi Pak Sigit sudah mulai menganalisa apa yang membuat kemudian baranya bukan semakin meredup semakin lama, tapi semakin meningkat.
Karena ada problem masa lalu yang belum diselesaikan atau cara menyelesaikannya kurang tepat sebenarnya.
Mas Edi punya pengalaman dan punya penelitian terkait dengan ini.
Bagaimana cara pemerintah pusat memberikan antibiotik atau vitamin supaya problem ini bisa beres gitu.
Anda lihat perbandingan sekarang sama yang Anda teliti bagaimana?
Ada tiga kunci waktu itu Gus Dur ya.
Yang pertama adalah mengangkat harkat martabat orang Papua sehingga selevel dengan misalnya dengan memberikan nama Papua.
Kemudian mengizinkan bendera harus di bawah ini.
Mas, sebelum Anda lanjutkan, Anda harus kasih tahu kepada publik bahwa disertasi Anda itu meneliti bagaimana Gus Dur mengelola konflik.
Bagaimana Presiden Gus Dur dalam waktu 18 bulan itu menyelesaikan konflik Aceh dan Papua yang melahirkan undang-undang Otsus.
Undang-Undang Otsus Aceh dan Undang-Undang Otsus Papua.
Bagaimana pemerintah pusat waktu itu mengelola konflik?
Setelah Timur Timur lepas, gejolak untuk referendum itu kan tinggi sekali.
Apa yang dilakukan?
Kekerasan itu lebih tinggi setelah DOM daripada pada saat DOM.
Tapi ketika November Gus Dur berkuasa, itu kalau kita lihat koran silahkan, November 99 sampai November atau Desember 20, hampir tidak ada kekerasan.
Padahal acara-acara publik itu luar biasa.
Ada beberapa acara yang sangat besar ya.
Representasi di Papua tidak terjadi apa-apa.
Karena Gus Dur memberikan kepada keamanan jangan sampai melakukan apa pun yang berkaitan dengan kekerasan.
Termasuk Kongres Nasional Papua II.
Yang itu dianggap sebagai persiapan merdeka, tapi oleh Gus Dur dikasih 1 M.
Yang pada proses berikutnya lahirnya otonomi khusus itu.
Konsep otsus itu diminta oleh mereka sendiri ketika Gus Dur memberikan kebebasan berpendapat, berkumpul dan jaminan keamanan. Itu yang paling penting.
Agak anomali, Mas, dalam pikiran kita ya.
Ketika kita khawatir ada gerakan untuk separatis, justru malah pemerintah quote unquote ini bahasa sekarangnya, mengentertain gerakan-gerakan atau aspirasi-aspirasi seperti itu.
Apa pertimbangannya waktu itu?
Karena ada perlakuan yang.
Jadi kalau boleh saya ini tuh.
Gus Dur mendahulukan keadilan daripada kesetiaan.
Jadi Gus Dur kasih dulu ke keadilan, dikasih 6.
Dulu orang menyebut Papua itu ada tiga kemungkinan.
Hilang, ditembak atau di penjara.
Oleh Gus Dur dikasih gratis, silahkan pakai itu nama Papua.
Sehingga mereka seperti diangkat derajatnya gitu.
Ada yang mengatakan baru kali ini saya dianggap manusia pada saat itu.
Jadi.
Yang kedua adalah jaminan kebebasan.
Jadi setelah dihormati derajatnya, kemudian dikasih kebebasan untuk berbicara.
Kita kan sama orang kan ada juga yang ingin Indonesia menjadi negara Islam kan.
Itu kan boleh juga.
Asal tidak mendeklarasikan negara Islam.
Orang juga boleh ingin merdeka.
Ingin loh ya.
Bukan mendelete kemerdekaan.
Jadi sekarang menurut saya harus kembali kepada dialog.
Memang kekerasan kekerasan itu harus diselesaikan tentunya.
Tapi pendekatan seperti yang lakukan itu harus dilakukan lagi.
Jadi sekarang ini lapisan terdidik Papua itu sudah Banyak. semakin banyak.
Jadi kalau mereka ditekan terus, ini akan munculnya seperti ini.
Anda lihat pembangunan, kalau kita lihat belakangan, beberapa tahun belakangan Pak Sigit misalnya.
Kalau kita lihat kan presiden misalnya agak serius dalam melakukan pembangunan infrastruktur di Papua.
Ada namanya konsep BBM satu harga misalnya.
Sehingga harga BBM di pantai dan di gunung itu sama gitu.
Itu tidak cukup memberikan afirmatif policy supaya pendekatan kemanusiaannya lebih mengena gitu, Pak Sigit?
Apa yang salah sebenarnya?
Pembangunan di era Pak Jokowi, khususnya pembangunan Papua, ini memperoleh perhatian yang luar biasa.
Berbeda dengan pulau-pulau yang lain.
Otonomi khusus yang isinya empat.
Pertama, pemihakan pada ekonomi kerakyatan.
Kedua, pembangunan kesehatan.
Ketiga, pembangunan pendidikan.
Keempat, pembangunan infrastruktur.
Yang terakhir infrastruktur pada masa-masa sebelumnya begitu ketinggalan.
Tapi di era Pak Jokowi infrastruktur ini digenjot begitu serius.
Sehingga empat dimensi dari otonomi khusus di era Pak Jokowi ini betul betul mewujud di sana.
Rasio guru terhadap murid semakin membaik.
Sekolah-sekolah semakin merata ada di mana-mana.
Fasilitas kesehatan juga demikian.
Rasio dokter terhadap penduduk juga semakin meningkat.
Rasio penduduk terhadap bangsal rumah sakit juga semakin bagus.
Bahkan nilai tukar petani yang ada di pedesaan juga terus meningkat.
Artinya itu kan perhatian yang sudah cukup jauh lebih baik dibanding era era sebelumnya.
Tapi kenapa berbanding terbalik dengan ketika ada satu pemicu?
Tadi kata Pak Sigit, pemicu itu mungkin hanya trigger kecil yang mungkin bukan kecil juga.
Tapi bisa kemudian menyebabkan Papua membara gitu satu.
Intinya di sana bukan persoalan ekonomi yang kemarin itu.
Bukan persoalan ketimpangan sosial ekonomi yang menyolok.
Bukan itu, bukan tuduhan bahwa pemerintah itu tidak memperhatikan Papua, tidak.
Tapi intinya adalah ketersinggungan, sakit hatinya orang Papua.
Pertama, karena ada ucapan yang mensetarakan mereka dengan binatang.
Satu. Yang kedua, memang ada sentimen rasis yang merendahkan posisi orang Papua.
Nah, ini tentu.
Membangkitkan emosi mereka, kemarahan mereka.
Jadi pesan yang ingin dikirim dari kemarahan kemarin itu.
Pemerintah, terutama pemerintah yang ada di Papua itu tidak bisa mewakili aspirasi mereka.
Sehingga fasilitas fasilitas pemerintah lah yang menjadi sasaran kemarahan mereka.
Kenapa? Karena mereka dianggap terlambat mengaktualisasikan nilai-nilai.
Harkat dan martabat Papua.
Sehingga sampai orang di luar Papua menyebut mereka setara dengan binatang itu.
Jadi kata kuncinya hilangkan rasisme.
Rasisme jadi problem utama dan ini sangat menyentuh kepada akar kemanusiaan.
Peneliti Frantz Fanon bahkan punya istilah nih.
Ada tatapan kolonial katanya, colonial gaze.
Untuk orang Papua saking sudah lekatnya orang-orang Papua dengan stereotip stereotip yang negatif.
Kita akan membahas apakah masalah rasisme ini jadi problem kemanusiaan yang penting.
Di Indonesia zaman zaman kekinian.
Kita akan bahas itu usai jeda Bapak-bapak, kami akan segera kembali.
Seperti dikatakan Pak Sigit tadi bahwa rasisme menjadi salah satu problem kunci yang membuat akhirnya Papua membara.
Dan kabarnya ini rasisme juga menjadi salah satu masalah penting yang dihadapi oleh Indonesia belakangan ini.
Adalah Tri Susanti yang resmi ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus dugaan rasisme di asrama mahasiswa Papua Surabaya, Jawa Timur.
Namun saat ini polisi belum menahan Tri Susanti.
Dilansir dari laman detik.com, penetapan Tri Susanti dilakukan oleh kepolisian berdasarkan kesaksian 16 saksi dan 7 ahli.
Alat bukti lainnya berupa rekam jejak digital seperti konten video dan sebaran narasi di media sosial walaupun tidak melakukan penahanan.
Karopenmas Divisi Humas Polri Brigjen Dedi Prastyo menegaskan.
Mantan caleg DPRD dari Partai Gerindra ini telah dicegah bepergian ke luar negeri.
Tri dijerat dengan pasal 45A ayat 2 junto pasal 28 ayat 2 Undang-Undang ITE dan atau pasal 4 Undang-Undang tentang Penghapusan Rasisme dan Etnis.
Dan atau pasal 160 pasal 14 ayat 1 dan atau ayat 2 serta pasal 15 KUH pidana.
Kita itu tentang potensi rasisme, ungkapan orang yang bersifat rasis terhadap orang lain. Karena
Rasis ini sangat berbahaya bukan hanya karena soal martabat manusia, tapi juga menimbulkan reaksi yang
Sangat keras. Oleh karena itu di Eropa misalnya kalau ada rasisme itu sangat keras. Kalau misalnya
Ada penonton yang melakukan rasisme yang bahkan yang dihukum itu klubnya. Jadi begitu.
Kerasnya sehingga klub bisa bangkrut kalau dia membiarkan. Pendukungnya rasis. Iya, jadi memang ini harus ditangani.
Dengan keras ya, dengan tegakkan hukum, tetapi juga jangan lupa ada masalah lain yang membuat.
Rasisme itu menjadi memancing konflik itu. Saya tadi yang ingin meneruskan satu hal lagi adalah.
Soal pelayanan publik di Papua ya. Jadi memang cukup bagus ya perkembangan dari Pak Jokowi itu.
Ada harga saya misalnya ke.
Ke pelabuhan tol laut ya, itu bagus sekali ya. Tetapi kita harus ingat, Papua itu punya kekhasan.
Antara pantai dan pegunungan. Pantai itu relatif lebih lancar karena antar kabupaten.
Bahkan saya dapat laporan dari teman-teman di sana, di antar kabupaten di laut itu dulunya.
Itu 100 ribu tiketnya, sekarang 10 ribu setelah Pak Jokowi.
Jadi turun. Tetapi di gunung itu masih banyak.
Sekali masyarakat yang tidak dapat pelayanan publik. Karena kendala infrastruktur Ya, misalnya.
Jayawijaya itu dimekarkan menjadi 8 kabupaten, 7 kabupaten sejak tahun 2018 PLN.
Belum masuk. 2018 sampai sekarang belum masuk. Bayangkan seperti apa. Meskipun didukung.
Dengan tenaga kesehatan itu, tapi tenaga kesehatan guru itu banyak yang tidak betah karena pelayan.
Publiknya di sana tidak memadai misalnya gitu. Jadi gunung harus diberi strategi pembangunan yang.
Yang khusus ya. Misalnya kalau di zaman Belanda itu sekolah itu boarding school. Karena kan.
Masyarakatnya terpisah-pisah gitu ya. Jadi kalau hanya berdasarkan kecamatan, distrik misalnya itu.
Terlalu sulit. Jadi dibangun sebuah fasilitas yang besar, kemudian anak-anak sekolah di boarding.
School. Gitu. Itu mengatasi kekurangan-kekurangan itu.
Apalagi dengan kekurangan seperti itu muncul isu rasisme atau rasial yang selama ini mungkin.
Dendamnya sudah ada selama ini, sudah menjadi stereotyping masyarakat Papua gitu yang dialamatkan.
Kepada masyarakat Papua begitu ada pemantik menjadi terbakar. Isu rasisme Anda lihat sebagai sosiolog.
Di Indonesia seberapa semakin lama semakin membahayakan, Pak Sigit, belakangan ini atau
Anda lihat seperti apa? Ya, sebenarnya bukan hanya rasisme ya, tapi juga hampir SARA lah seluruh. Kita punya masalah.
Rasisme nggak belakangan ini di Indonesia nih? Iya. Ada nggak? Iya, rasisme. Tetapi bukan hanya rasisme saja, tapi juga.
Sebenarnya persoalan etnik. Persoalan etnik ini semakin menguat, terutama dengan pemilihan.
Kepala bupati, kepala gubernur secara langsung. Ada asumsi bahwa pemilihan yang bisa menjadi
Bupati di satu daerah hanyalah etnik setempat. Orang asli daerah gitu ya, putra daerah gitu putra daerah yang bisa.
Jadi anggota DPRD di satu kabupaten ini hanyalah putra daerah, hanyalah orang-orang kelompok etnik yang
Ada ditinggal di situ atau dilahirkan dan menetap di situ. Ini juga ada persoalan agama. Seperti
Yang sudah kita lihat beberapa tahun belakangan ini. Juga ada persoalan ras. Nah, persoalan ras ini.
Sebenarnya bukan hanya ras Melanesia dengan ras Melayu ya yang akhir-akhir ini menguat, tapi di negara
Kita persoalan ras ini juga yang muncul selama ini, bahkan sebelum negara kita merdeka, itu antara ras.
Tionghoa dengan ras Melayu. Itu sekatnya sangat sangat kuat. Itu bukan hanya sejarah pada.
Masa yang lalu yang memang tidak adil terhadap penduduk asli Indonesia. Kalau saya boleh.
Menggunakan kata asli Indonesia. Tetapi memang strategi pembangunan yang selama ini berjalan.
Khususnya pada masa Orde Baru itu tidak begitu banyak dinikmati oleh warga negara Indonesia.
Kebanyakan. Dan belakangan ini semakin meningkat karena pemantiknya ada politik identitas dari
Pertarungan politik elektoral di level-level daerah itu ya Pak Sigit yang semakin mengentalkan itu.
Mas Suhaidi gimana? Ini masalah SARA ini kan jadi kayak kita terbuka. Waduh, ini.
Bahaya juga ternyata kita selama ini menganggap enteng mungkin, tapi ini berakibat besar sekali gitu. Ya, saya terpaksa harus.
Mengungkapkan ya Pak, betapa potensi SARA itu sangat berbahaya di Papua. Maaf, ini mungkin agak
Tricky ya, tapi saya ungkapkan bahwa terjadi polarisasi antara klaim Nusantara itu adalah.
Para pendatang dengan orang asli Papua. Ini sangat berbahaya sekali. Oleh karena itu pemerintah harus
Serius untuk datang ke Papua untuk menyelesaikan tensi-tensi ini. Apa problemnya, Mas Suaidi, yang Anda tangkap? Karena itu.
Identitas yang berbeda yang berhadapan. Itu fakta di lapangannya seperti itu? Fakta di lapangan. Karena itu ini harus diselesaikan.
Jadi dengan dialog yang intensif antara, maaf, sebenarnya kita tidak perlu bilang pendatang ya.
Mereka juga orang Papua, banyak yang sudah generasi ketiga, tetapi kan nyatanya ada polarisasi. Jadi.
Kita harus mengakui di situ ada masalah, maka kemudian kita selesaikan. Jangan sampai ini.
Dianggap ditutup-tutupi. Selama ini Anda lihat pemerintah mencoba menutup-nutupi atau tidak menganggap ini masalah atau
Biarkanlah nanti sembuh sendiri dengan akulturasi lokal gitu misalnya. Ya, ini kan tumbuh proses ya.
Maaf ya, misalnya perumahan-perumahan itu semua pendatang. Kemudian orang Papuanya tersisih.
Ini harus diatur bahwa setiap perumahan misalnya harus terdiri dari berbagai suku.
Singapura itu sudah melaksanakan itu sejak tahun 60 70-an ya. Jadi tidak ada flat di Singapura yang
Hanya satu etnis. Berarti harus ada intervensi kebijakan.
Afirmatif policy, bahkan politik anggaran misalnya di situ juga. Arsitektur kota, arsitektur perumahan.
Itu harus memasukkan multicultural approach seperti ini. Undang-undang otonomi khusus itu tidak bisa.
Mengakomodasi hal itu, Mas Suhaidi? Itu kan sudah mengangkat betul, mengakomodasi betul selama ini kata Pak.
Sigit terlupakan gitu. Ya itu harus ada breakdown kan. Itu kan keberpihakan dalam, nah itu pun.
Jadi masalah karena banyak banyak pasal yang tidak dilaksanakan, misalnya soal partai lokal.
Kemudian human right, ada apa soal KKR, ini semua tidak dilaksanakan selama ini. Kalau saya boleh.
Mengatakan karena saya riset tentang proses menuju otsus dan sampai sekarang kita perhatikan.
Salah satu masalah yang terbesar adalah tidak dilaksanakannya otsus secara konsekuen. Oh, justru.
Tidak dilaksanakan meskipun butir-butirnya sudah cukup progresif gitu, Mas. Justru itu sangat.
Progresif sehingga tidak dilaksanakan.
Kalau kita hanya fokus pada.
Dana otsus itu.
Berkisar di elit. Jadi kita harus.
Masuk ke dalam katakanlah.
Sanubari gitu ya. Bukan hanya.
Secara fisik kita masuk ke lokal tadi.
Pegunungan dan lain-lain, tapi juga secara.
Pak Sigit, terakhir dari Anda, bagaimana
Kemudian mengatasi problem-problem yang tadi.
Secara fakta di lapangan ada.
Orang asli Papua yang mungkin selama ini.
Ada api dalam sekam yang tinggal.
Kalau ada pemicunya tinggal kemudian terbakar.
Seperti belakangan ini. Bagaimana kemudian
Intervensi negara dalam hal kebijakan.
Dalam hal politik anggaran, dalam hal.
Afirmatif policy supaya.
Bisa mengakomodasi dan.
Mengatur agar terjadi harmoni.
Pak Sigit?
Pertama harus menata.
Ulang pola pemukiman.
Yang ada di Papua.
Pola pemukiman Papua itu.
Yang pendatang itu berada di.
Lokasi tertentu khususnya.
Dan itu secara ekonomi cukup berhasil.
Membudidayakan tanaman tertentu. Gitu.
Nah, berbeda dengan.
Penduduk asli Papua.
Tinggalnya itu menyebar.
Bahkan bisa dibilang sebagian.
Masih nomaden, sebagian masih.
Ada di Honai, Honai di rumah.
Pohon itu. Nah, itu.
Bukan hanya antara.
Orang-orang dari Jawa, dari Sumatera.
Dari Sulawesi mereka.
Sulit untuk menyatu itu antar.
Kelompok mereka saja, antar etnik mereka juga.
Sulit untuk menyatu. Kita masih.
Sering mendengar terjadinya perang.
Suku antar mereka.
Tetapi kekuatan utama.
Yang sebenarnya bisa mempelopori.
Ini adalah pemerintah.
Pemerintah dengan menyediakan.
Yang untuk mereka meskipun.
Saya ingat betul Ibu.
Menteri Sosial Inten Suweno tahun.
Sulit menarik mereka.
Sudah dibangun rumah begitu banyak.
Tapi gagal merumahkan.
Mereka masih tetap mau tinggal di rumah.
Bone dan di hutan-hutan.
Infrastrukturnya sudah dibangun perumahannya tapi tidak mau.
Saya boleh menambahkan. Selama ini.
Ada kesalahan juga persepsi.
Tadi itu seolah-olah orang Papua.
Harus mendekat ke pelayan publik.
Kepercayaan publik. Jadi mereka
Didorong ke pinggir jalan.
Seharusnya pelayanan publik itu yang datang.
Ke orang Papua ini.
Jadi orang Papua di mana, masyarakat.
Di mana itulah yang didatangi.
Dan kalau anak-anak itu bisa boarding school.
Tapi kan kalau masyarakat.
Dipindahkan ke tempat lain kan harus ada.
Proses kebudayaan, kebiasaan.
Dan lain-lainnya. Itu harus dipertimbangkan. Jadi ini.
Pekerjaan rumah yang panjang.
Pemerintah harus concern, harus.
Ada strategi-strategi mungkin harus banyak.
Belajar dari Gus Dur, Gus Dur kayak dulu kita.
Nggak pernah membayangkan bagaimana Gus Dur mengizinkan.
Bendera bintang kejora.
Untuk juga dikibarkan tuh Mas Tapi intinya.
Bukan pengibaran, intinya adalah.
Penghormatan. Ya. Jadi apa
Yang mereka miliki yang merasa.
Dihormati itu harus dihormati juga.
Kalau itu dipotong itu.
Ya seperti tidak dihargai.
kemampuan itu karena sesuatu yang mungkin kita lihat
Tricky atau berbahaya mungkin di dimensi.
Yang lain ada dimensi keadilan.
Atau dimensi afirmatif yang mungkin selama ini.
Terlupakan. Jadi memang harus sama-sama duduk.
Dimaui sehingga apa antibiotiknya.
Atau obatnya itu pas untuk
Bisa menyembuhkan luka yang ada di Papua.
Terima kasih Mas Suhaidi, terima kasih Pak Sigit.
Atas perbincangannya. Kami akan segera kembali usai jeda.
Tetap di Prime News.